Serta meningkatkan peredaran darah.
Apalagi dulu di NTT juga punya case seperti ini.
Agar kebijakan pemerintah itu bisa dirasakan baik oleh masyarakat kita.
Lalu kemudian pecahan kaca tersebut mengenai dua orang pegawai dari kantor MUI tersebut.
Pandangan manusia tentang Tuhan.
Yang pertama adalah melakukan advokasi dan juga mulai dengan penyadartahuan.
Namun sesuai perkembangan, ada pengusaha yang memilih menggunakan nama saja atau gabungan antara nama dan angka.
Jadi gue kalau orang bilang overrated, iya overrated, gue harus bisa nambah lagi gitu aja sih.
Gentur memanfaatkan waktu luang saat sekolah daring dengan menekuni ternak kelinci di pekarangan rumahnya.
Kali ini saya harus naik hingga ke bagian atas tumpukan tebu.
Tikus putih yang dijual ke laboratorium berbobot 150 hingga 200 gram per ekor.
Angka kebutaan akibat katarak di Indonesia masih tinggi.
Misalnya dengan kumur setelah gosok gigi atau kumur dengan antiseptik.
Pejalan kaki berhak atas fasilitas pendukung, di antaranya adalah trotoar.
Tapi kita tidak berkecil hati.
Dengan uang Rp10.000, Anda bisa mendapatkan tiga jenis jajanan.
Kedua gua ini dibangun dengan sistem kerja paksa yang diterapkan oleh penjajah kepada rakyat Indonesia.
Tenang, Anda tidak perlu angkut kasur yang berat dan menjemurnya kok.
Juga tak kunjung diputuskan Mahkamah Konstitusi.
Jadi emang banyak banget yang lagi pengen untuk cewek untuk mereka experience gitu.
Tempat makan yang enak dan murah lainnya.
Karena jujur biaya sih, karena kalau di vet yang di klinik hewan itu agak lebih mahal biayanya.
Kini makin dipermudah. Selain lintasan yang dibuat.
Tapi di sini kita kasih sedikit.
Nah, ini nah kan tembus.
Baik, baik. Saya menuju ke Pak Hilman.
Menjadi kekuatan bagi Boas dan kawan-kawannya.
Bukan hanya melihat dan belanja dan lain sebagainya.
Bisa menggunakan tangga, eskalator, seperti tadi saya menggunakan eskalator dan juga lift.
Mulai meluas. Kalau serangan hama ini tidak bisa kita antisipasi dengan baik.
Dan ini nih yang membuat berbeda, ada tulang rangu.
Dadakan akan muncul sehingga pendapatan pedagang sate keliling.
Berdasarkan data 23 Agustus 2021, tak satu pun dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur berstatus zona hijau.
Dia itu setahu gue pernah kerja kayak di klub ABL atau di ABL-nya lah.